Sebanyak 61 warga negara Tiongkok yang ada di Bali telah kembali ke Wuhan.
Warga dari Provinsi Hubei pulang setelah dijemput oleh pemerintah Tiongkok dengan pesawat charter.
Orang yang berasal dari Wuhan dan beberapa kota lain di Provinsi Hubei, Tiongkok.
Pulang melalui Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai Bali Sabtu siang.
Warga Tiongkok ini pulang dengan pesawat charter dari maskapai China Eastern Airlines.
Yang disewa pemerintah Tiongkok untuk menjemput.
Kepala Otoritas Bandara Wilayah 4 menyebut sebelumnya ada 80 nama yang dilaporkan oleh Konjen Tiongkok yang akan pulang ke Wuhan.
Namun dari data akhir yang tercatat di imigrasi maupun boarding pass menyebutkan.
Hanya 61 orang saja yang terdiri dari 49 penumpang dewasa dan 12 anak-anak.
Jumlah warga Tiongkok yang pulang ini relatif sedikit dibandingkan dari data Konjen Tiongkok.
Yang menyebut sekitar 5.000 warga Tiongkok masih berada di Bali.
Direncanakan waktu itu mendata itu kan 80.
Rencana dia permintaannya ke kita tuh 80 orang.
Tapi ternyata aktual kan dia update terus ke Konjen.
Ternyata tadi pagi Konjen menyampaikan ke kita 61.
Barusan kita aktual yang berangkat itu murni 61 orang.
Ditanya oleh Wagub, ke Wagub menanya ke Konjen.
Alasan dari Konjen banyak yang minta perpanjangan overstay di sini.